BMKG merilis potensi banjir di kawasan pesisir dari tanggal 19 hingga 21 Juni 2020.
Utamanya di pesisir Pulau Jawa, pesisir selatan Bali hingga Nusa Tenggara Barat.
Hal ini diakibatkan kombinasi faktor astronomis dan meteorologis.
Dari sisi astronomis, kita akan memasuki periode bulan baru.
Yang akan meningkatkan ketinggian pasang di beberapa wilayah di perairan Indonesia.
Selain itu, ditinjau dari sisi klimatologis pada bulan Mei dan Juni di Indonesia.
Terutama di perairan Indonesia bagian barat.
Anomali tinggi muka air lautnya bernilai positif.
Yang menandakan ketinggian air laut berada